Kamu kenal juga sama dia?
Mama lebih cemas sama keadaan Meka ya daripada sama keadaan aku sekarang.
Meka masih belum siuman.
Tunggu sebentar ya.
tunggu sebentar ya
kalau begitu saya permisi
Meka.
Meka.
Ini aku di mana?
Kamu ada di rumah sakit, sayang.
Aku harus pulang.
Ibu pasti khawatir.
Kamu harus istirahat.
Aku harus pulang.
Mama lebih peduli sama Meka.
Daripada sama aku.
Kamu itu mau ke mana sih, Ma?
Harus berapa kali lagi aku bilang sama kamu?
Jangan dia bikin tambah yakin.
Kalau kamu gak pernah peduli sama dia.
Sekarang kita ke Madinah.
Mereka ke mana sih?
Nggak bisa dihubungin ya.
Tumben banget jam segini belum pulang.
Perasaanku jadi gak enak.
Astagfirullahaladzim, Meka.
Ya Allah, Meka.
Gak apa-apa gimana, lihat ini jidat kamu sampai biru begini.
Iya, tadi mereka tuh habis nolongin orang kena rampok.
Terus akhirnya jadi kayak gini deh.
Ya Allah, Meka.
Kita memang boleh berbuat baik.
Tapi lihat dulu kondisinya, lihat nih kamu jadi kayak begini.
Meka gak apa-apa.
Tadi mereka juga udah sempat dibawa ke rumah sakit kok.
Hasil.
maka mika diterima
Kamu, Nak.
maka mika diterima
Ibu seneng banget dengernya, Meka.
Ibu sudah yakin banget pasti kamu diterima di beasiswa itu.
Karena kamu memang pintar.
Ibu yakin suatu saat kamu pasti menjadi orang yang berhasil.
Kamu pasti bisa membanggakan kami.

dan kalian berboleh tatuh iki raki considerasi tersebut
Kamu boleh.
Aja ya.
Ya, Pa.
Kalau gitu Dina istirahat dulu ya, Pak.
Dina, kamu punya nomor teleponnya Meka nggak?
Dina nggak punya, mah. Emangnya buat apa ya?
Gimana ya keadaan Meka sekarang?
Gimana kalau di jalan dia pingsan?
Dia kan belum benar-benar sehat.
Mamaku sampai segitunya ya perhatian sama Meka.
Ma, mama sadar gak sih?
Apa yang tadi Mang bicarakan itu mungkin aja bisa membuat hatinya Medina sedih.
Seharusnya Mama lebih mikirin Medina dong.
Daripada anak yang baru Mama kenal tadi, iya kan?
Entahlah, aku juga nggak tahu.
Kenapa aku lebih cemas terhadap Meka daripada ke Dina?
Cowok.
Itu.
ibu bingung nanti nanti mereka akan aktif nanti

nah pernah jangan cuakan di penjara

tunggu dulu aku lihat beautiful tau itu
kamu lihat bun coaches tu itu
Karena kamu pernah.